Lokasi karantina 80 warga negara Indonesia dan 3 warga negara asing yang baru dievakuasi dari Ukraina terbagi menjadi dua.
Yaitu Wisma Pasar Rumput dan Hotel Karantina Mandiri.
Orang akan karantina di hotel, sedangkan sisanya pekerja migran dan pelajar akan dikarantina di Wisma Pasar Rumput.
Untuk pengambilan sampelnya nanti dilakukan tidak di sini, tapi di karantina, di Wisma Karantina.
Di sini sedang proses untuk pemisahan mana yang harus ke hotel dan mana yang ke karantina.
Memang ada dua kategori. Mereka kan ada juga yang mampu untuk kemudian membiayai dirinya sendiri.
Jadi yang mampu membiayai diri sendiri mereka nanti ke hotel.